Kawasan pesisir pantai barat Pulau Sumatera terkenal dengan keindahan dan keanekaragaman hayati lautnya.
Salah satunya adalah terumbu karang.
Demi menjaga habitat terumbu karang agar tidak rusak,
Pemerintah daerah bersama komunitas pecinta lingkungan melakukan aksi pengendalian hewan.
Merusak terumbu karang di perairan Sumatera Barat.
Para peselam profesional ini bersiap menelusuri dasar laut di kawasan pesisir pantai barat Sumatera Barat.
Mereka adalah tim gabungan dari Kawasan Konservasi Perairan Nasional LKKPN Pekanbaru.
Satuan Kerja Taman Wisata Perairan Pieh, serta komunitas scuba diving.
Tim langsung turun dengan menggunakan peralatan selam dan menelusuri dasar laut.
Yang berada di beberapa pulau yang ada di Kota Padang, Kabupaten Pesisir Selatan, dan Kabupaten Padang Pariaman.
Secara umum, terumbu karang di TWP Pulau Pieh teridentifikasi adanya peningkatan predator terumbu karang.
Yang menghisap sel-sel dari batang karang yang didiaminya.
Di perairan ini, penyebaran bulu seribu cukup luas.
Bulu seribu ini dapat bergerak cepat dari koloni karang satu ke koloni lain, yaitu sekitar 20 meter per jam.
Untuk mengevakuasi bulu seribu harus menggunakan besi pengait dan keranjang.
Serangan yang diakibatkan oleh bulu seribu akan membuat karang rusak dan kematian biota laut lainnya.
Dan tahun ini terjadi lagi katakanlah semacam gangguan terhadap terumbu karang.
Yaitu adanya predator karang berupa bintang laut berduri atau Acanthaster planci.
Itu jumlahnya berapa sekitar kalau Pak? Kalau secara referensi.
Yang ada menyebutkan bahwa ada 6 ekor saja dalam 1 hektar itu sudah dikatakan sebagai melimpah. Terakhir bulan Agustus yang lalu kami melakukan monitoring dan pengangkatan Acanthaster, kami dapatkan total hampir 800 ekor dalam area yang tidak begitu luas. Jadi kalau kita bandingkan dari tadi yang referensi menyebutkan 6 ekor per hektar aja udah melimpah, ini jumlahnya sampai ratusan itu.
Bisa dikatakan sebagai terjadi ledakan populasi seperti itu. Selain membasmi predator terumbu karang,
Pengendalian hewan perusak terumbu karang ini juga dilakukan dengan berbagai aksi lainnya.
Yakni pembuatan taman terumbu karang dan pelepasan tukik.
Niko Yohandi, Pariaman.